Vena datang untuk BAP tambahan.
Pasal 84 ayat 1.
Dan pasal 45.
Dugaan KDRT fisik dan psikis.
Apa yang dialami Vena ini.
Bukan hanya yang di Kediri.
Bukan hanya yang di Kediri.
Tapi bisa Ibu ternyata yang dialami sudah dari.
Berapa bulan terakhir?
Sudah 3 bulan.
Dibekap gitu, ya.
Ini terus kok bisa berdarah?
Tangannya dipegang. Terus? Saya dikunci pakai dahinya. Oh, dikunci.
Tangan dipegang begitu ditindih.
Terus dikunci pakai dahi.
Dahinya ke hidung kamu.
Belum berdarah sampai saya bilang tolong, tolong.
Hidung saya patah karena terlalu keras. Ya.
Bilang patah dia.
Lepas.
Dan langsung darah itu ngocor.